Di dunia basket nasional, siapa yang tak kenal dengan Ari Sudarsono?
Mantan wasit FIBA yang sepak terjangnya di dekade 90-an.
Berjasa mempopulerkan olahraga bola basket, khususnya basket NBA di tanah air.
Di tengah pandemi COVID-19, pria yang sudah berusia 69 tahun ini.
Melelang jersey Magic Johnson yang merupakan pemberian langsung.
Dari legenda Los Angeles Lakers tersebut di tahun 19.
Saya kembali kepada manusianya gitu loh.
Si Magic Johnson nih yang saya kenal dia orang yang punya kepedulian gitu.
Dia sosialnya luar biasa lah nih orang.
Saya kira dia salah satu pemain NBA yang punya rasa sosial yang
Rasa sosial, kepedulian, kesetiakawanan.
Wah, dia orangnya luar biasa dan humble kan.
Dengan harga pembuka sebesar 5 juta rupiah.
Semua orang dapat mengajukan penawaran dalam lelang lewat sosial media.
Yang dibuka hingga akhir Mei 2020.
Nantinya seluruh hasil lelang jersey Magic Johnson ini akan didonasikan.
Untuk usaha memberantas penyebaran wabah virus corona di Indonesia.
Sebetulnya kalau saya ngarepnya yang ngambil ini benar-benar kolektor basket gitu loh.
Yang dia udah nggak peduli harga lah.
Ya kan, kalau orang yang nggak ngerti basket susah nih ngambil ini nih.
Harus orang yang gila basket, orang yang cinta basket, dia ngerti lah barang ini gitu.
Jadi kita serahkan kepada pemenang.
Nilai tertinggi, silahkan Anda mau sumbangan ke mana.
Asal dia kasih bukti sama kita.
terima kasih terima kasih
terima kasih terima kasih
bahwa ini disumbangkan sama dia
Kalau institusi mana gitu.
Selain memberikan jersey, kedekatan Magic Johnson dengan Ari Sudarsono.
Juga ditunjukkan dengan kesediaan mantan bintang Los Angeles Lakers ini.
datang ke istora senayan di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Legenda NBA ini melakukan pertandingan eksebisi.
Dengan tim Satria Muda dan Indonesia Muda Texmaco.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.